Aku gak suka ngeliat kamu.
Di depan aku, Ra.
Kayak tadi malam.
Ya karena itu nyakitin perasaan aku, Ra.
Maafin Rara ya, Davin.
Kak, tunggu dong.
Aku antar kamu pulang ya.
Ini juga lagi hujan kok.
Aku cuman gak mau.
Gak apa-apa kok kalau Rara bareng Davin aja.
Hujan gini Davin bawa jas hujan kok.
Kan kasihan juga jam segini macet loh.
Kalian berdua tuh gak denger ya?
Rara tuh dari tadi udah bilang.
Kalau Rara bisa pulang sendiri.
Jadi mendingan kalian pulang aja deh.
Tuh, kebetulan kan ada taksi.
Jadi Rara pulang sendiri aja.
Thanks, Kak Vero, traktirannya.
Rara duluan ya semuanya.
Kamu yakin pulang sendiri, Ra?
Kalau saya lihat hubungan kamu sama Rara itu.
Semakin dekat ya.
Kamu itu ada hubungan apa sama Raja?
Jangan-jangan Kak Vero.
Suka ya sama Rara?
Udah, lupakan. Makasih ya Kak traktirannya. Davin duluan. Ih. Kenapa, Mbak?
Lagi kesel aja. Ada yang bisa saya bantu?
Sampai kapan gue begini?
Gue takut kalau salah satu di antara mereka.
Lebih baik gue jujur aja ya ke Vero.
Kalau Pak Davin itu mantan gue.
Gue bilang duluan aja ya ke Opa Davin.
Aldino, alergi lo tuh parah banget.
Lo gak usah khawatirin gue ya.
Gue udah ada Michelle kok.
Kita langsung ke UGD ya.
Gue gak tahu kenapa.
Gue gak pernah bisa move on dari Aldino.
Padahal dia udah sering ngecewain gue.
Bukannya lo harusnya jagain Nadif?
Lo tenang aja.
Tuh anak udah pules tidurnya di dalam.
Lagian mendingan gue anterin lo balik.
Sekalian juga gue mau mampir ke Miss Bryce.
Itu si Rifki tadi ngabarin gue.
Katanya dompetnya ketinggalan.
Jadinya gue harus ke sana.
Dan talangin dulu bayarannya.
Ada-ada aja ya Rifki.
Tapi lo bakal balik lagi kan ke sini buat jagain Nadif?
Tenang aja.
Gue harus ke parkiran dulu ambil motor.
Ikut apa enggak?
Lo kayak begal tau gak sih, botol kecap?
Tau aja sih gue mau begal hati lo.
Ya, abang ojolnya boleh pergi dari sini.
Karena ada yang mau gue omongin sama lo, serius.
Makanya gue harus ketemu sama lo ngobrolnya.
Ya nggak gini juga dong caranya, botol kecap.
Ya terus gimana caranya kerupuk kulit?
Apa mau ngobrol di depan rumah lo?
Apa enggak nanti gue perang dunia tuh sama calon mertua?
Gue kan harus menjaga hubungan baik gue sama calon mertua gue.
Yaudah bang, saya berhenti di sini aja ya.
Bayar udah pakai aplikasi ya, Bang.
Iya bisa deh, bisa.
Eh, bentar, bentar.
Maafin deh bang, ini pacar saya maklum aja lah.
Suka hilang fokusnya soalnya fokusnya sama saya doang.
Gak usah didengar, Bang.
Dia mah emang aneh.
Abangnya tuh pengertian banget.
lo mau ngomong apa cepetan penting kan
Katanya, yaudah cepetan.
Lo jangan sedih-sedih lagi ya gara-gara Aldino.
Gue sama Nadif bakalan berusaha jagain hati lo dari orang pecundang kayak Aldino.
Dan gue bakalan berusaha sekuat tenaga gue.
Buat hapus nama Aldino dari hati lo.
Pegang janji gue.

terima kasih lo
Modus dari mana sih? Gua itu tadi nyelamatin lo.
Lu tuh tadi udah serempet motor.
Harusnya tuh lo bilang, makasih ya jodohku sayang.
Ini penting banget ya.
Tadi selama di perjalanan ke rumah sakit.
Lo gak diapa-apain kan sama dinosaurus?
Itu dinosaurus gak ambil kesempatan dalam kesempitan kan sama lo?
Lo tenang aja.
Gue tuh bisa jaga diri gue sendiri, botol kecap.
Satu hal lagi, kerupuk kulit.
Dan ini penting banget lo harus tahu karena ini menyangkut nyawa gue.
Apalagi sih botol kecap?
Akhirnya gue bisa tidur dengan nyenyak.
Karena gue udah denger lo ngegas-ngegas sama gue.
Sekarang lo boleh pulang.
Maksud lo apaan sih?
Ya udah, sana pulang.
Ya, pulang sana ke rumah.
Gue liatin lu dari sini sampai ke rumah.
Di depan aku, Ra.
Kayak tadi malam.
Ya karena itu nyakitin perasaan aku, Ra.
Maafin Rara ya, Davin.
Rara gak bermaksud nyakitin perasaan Davin.
Sekarang kita emang udah gak pacaran.
Tapi perasaan aku ke kamu itu sedikit pun gak pernah berubah, Ra.
Dan aku berharap.
Kamu ngerasain hal yang sama.
Mama.
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
Rara sama Davin bukannya udah putus ya?
Tapi kok udah dilarang gak boleh pacaran sama anak IPA dan IPS.
Tapi masih gak kapok-kapok juga ya.
Masih deket aja lagi.
Oh, jadi Rara sama Davin itu udah pernah pacaran sebelumnya.